Fadil juga seorang dokter sama seperti dokter.
Kayaknya Kamila dan mamahnya Kamila punya selera yang sama.
Yaitu sama-sama senang dengan seorang dokter.
Ya, itu sih lebih baik daripada dengan Pak Haris.
Atau dengan laki-laki seperti Edo?
Saya sama sekali nggak setuju.
Dokter Effendi bukanlah ayah kandung Kamila.
Dan Fadil bukanlah calon suami Kamila.
Haris, ada apa sih?
Apa yang terjadi?
Kenapa kamu di depan semua mengatakan
Kalau Kamila itu anaknya Effendi, bukan anak kamu.
Padahal kamu sangat meyakini kan kalau Kamila itu anak kamu.
Haris, ibu benar-benar nggak
Percaya, mana mungkin jadinya seperti ini, Riz.
Sekarang ibu harus percaya, Bu.
Karena seperti itulah kenyataannya.
Jangan ada siapa pun yang memaksa Kamila.
Untuk dekat dan sampai menikah dengan Edo.
Karena itu sama sekali nggak ada gunanya.
Haris, Haris, Papi.
Tapi kenapa, Tante?
Tapi kamu baik-baik aja.
Biarkan sekarang ini papi kamu butuh menenangkan dirinya.
Kenapa jadi begini sih?
Alhamdulillah semua sekarang persoalannya sudah selesai.
Selamat, Dokter Effendi.
Saya juga mau minta maaf waktu dokter ke rumah saya.
Saya tidak banyak bicara sama dokter.
Kalau saja saat itu saya tahu kalau dokter adalah ayah kandungnya Kamila.
Pastinya saya akan menjamu dokter lebih ramah lagi.
Misalnya kita bisa makan bersama dengan keluarga saya, dokter.
Iya, Ibu Ambar.
Mila, nggak boleh gitu dong, Nak.
Mila, itu dokter Effendi papa kamu.
Dokter Effendi itu papa kamu, sayang.
Gak boleh gitu.
Ayo peluk papa kamu, sayang.
Hentikan semua sandiwara ini, tau nggak?
Maksud kamu apa sih, Edo?
Feeling saya mengatakan.
Kalau semua ini tuh kebohongan.
dokter fni itu bukan ayah kanung kamila
Jangan sembarangan kamu kalau bicara, Edo.
Kamu tahu kamu bicara sama siapa?
Dokter Effendi ini adalah ayahnya Kamila.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Apa kamu yakin Dokter Effendi ini ayah kamu?
Kamilanya aja tuh diam.
Dia tuh nggak yakin Dokter Effendi ayahnya dia.
Kamu mesti ikutin hati kecil kamu.
Kalau kamu memang nggak yakin,
Jangan langsung terima keputusan aja.
Sama aja kayak kamu nyakitin diri kamu sendiri, tau nggak?
Kamu jangan coba-coba mempengaruhi Kamila lagi.
Apa kamu tadi kurang jelas penjelasannya Pak Haris?
Kamila itu bukan anak kandungnya Pak Haris.
Jadi Kamila bukan anggota.
Keluarga Butini.
Kamu tidak berhak mempengaruhi Ibu Tini dan keluarganya.
Mereka tidak punya hak apa-apa terhadap Kamila.
Dan kamu sudah

Dokter. Iya, Ibu Ambar. Sekarang
Kamila sudah menemukan ayah kandungnya, yaitu Anda.
Dan Anda sudah menemukan juga anak yang selama ini Anda cari-cari.
Mila.
Jadi sekarang Kamila sudah mempunyai wali nikah yang syah.
Saya harap pernikahan Fadil dan Kamila bisa segera dilaksanakan, dokter.
Fadil, kamu kasih salam sama calon mertua kamu.
Fadil juga seorang dokter sama seperti dokter.
Kayaknya Kamila dan mamahnya Kamila punya selera yang sama.
Yaitu sama-sama senang dengan seorang dokter.
Ya, itu sih lebih baik daripada dengan Pak Haris.
Atau dengan laki-laki seperti Edo?
Saya sama sekali nggak setuju.
Dokter Effendi bukanlah ayah kandung Kamila.
Dan Fadil bukanlah calon suami Kamila.
Lu denger kan apa kata nyokap gue tadi?
Culas tau gak lu?
Itu culas tau nggak?
Lu sama sekali nggak mikirin Kamila.
Lu sama sekali nggak peduli Kamila itu bokapnya siapa.
Yang lu peduliin cuma pernikahan lu tuh cepat terlaksana.
Ya kan? Licik tau lo? Licik.
Saya sependapat dengan Ibu Ambar.
Wanita sebaik Kamila itu memang pantas mendapatkan laki-laki sebaik Fadil.
Sebagai ayahnya Kamila.
Saya tidak akan mengizinkan Kamila menikah dengan kamu sampai kapan pun.
Diam lo ya palsu.
Atau saya panggil satpam untuk
Tante, Tante, Tante jangan dong, Tante. Edo, ya lebih baik kita keluar.
kalau kamu mau tikir lu daddy
Tante nggak perlu ngusir saya.
Ini. Saya akan buktikan.
Dokter Effendi bukan ayah kandung kamu.
Maunya apa sih itu anak?
Mbak Marta tuh bener-bener.
Gak bisa mendidik anaknya dengan baik.
Ma, tenang deh, Ma.
Mila, ayo dimakan dong makanannya.
Papa kamu juga kepingin kamu ladenin, kan?
Iya, Ibu Ambar.